Video pemukulan anggota TNI oleh beberapa pria tersebar di media sosial.
Dikutip dari cnnindonesia.com.
Insiden pemukulan ini terjadi di Simpang Tarok, Bukit Tinggi, Sumatera Barat pada Jumat sore.
Setidaknya dua orang menjadi korban.
Di mana satu di antaranya merupakan prajurit TNI aktif.
Dalam video lain, sekelompok orang konvoi motor gede menyampaikan permintaan maaf di Kodim 0304 Agam.
Setidaknya ada sekitar 8 orang yang terlihat meminta maaf.
Atas kejadian ini polisi menetapkan dua tersangka.
Polisi mengatakan sebelumnya ada tiga terduga tersangka yang sempat ditahan.
Tetapi penyidik akhirnya hanya menjerat dua tersangka.
Kelengkapan bukti.
Keduanya langsung ditahan oleh penyidik.
Polisi pun masih memeriksa kasus dan belum bisa mengungkap motif pelaku.